Kecantikan hayati di dalam laut tidak lepas dari banyaknya ekosistem laut yang hidup di
Dalamnya. Banyaknya ekosistem dan habitat yang hidup dalam perairan Indonesia perlu dijaga.
Demi melestarikan biota laut yang hidup di dalamnya. Menurut Tony Wagei, eksekutif
Director Indonesia Climate Change Trust Fund, terumbu karang yang berfungsi untuk menjaga
Populasi dan biota yang begitu eksotis memiliki ancaman dari aspek manusia, seperti penggunaan.
Penangkap ikan yang tidak ramah lingkungan dengan menggunakan bahan peledak atau racun.
Yang sifatnya merusak, sehingga biota laut yang berhubungan dengan terumbu karang turut rusak.
Selain itu, ancaman kerusakan terumbu karang juga datang dari perubahan iklim. Kita juga harus
Akui secara nyata, ancaman untuk satu ekosistem terumbu karang itu datang dari perubahan iklim.
Dan perubahan iklim ini terjadi di seluruh dunia, sifatnya global. Dan itu yang kita
Harus bersiap-siap peningkatan suhu air laut mengakibatkan kematian karang karena ada pengasaman.
Laut. Salah satu wilayah konservasi terumbu karang terbesar di Indonesia saat ini ada di
Kecamatan Nusa Penida, Kabupaten Klungkung, Bali. Kawasan ini menjadi perhatian pemerintah.
Provinsi Bali karena menunjang pariwisata bawah laut. Sekarang saya mau ikut restorasi terumbu karang.
Dalam laut. Nah, sekarang udah ada nih alat-alatnya, ikut saya.
I Made Wardiswara, salah satu pemuda Karang Taruna di Desa Ped,
Kecamatan Nusa Penida, Bali, yang tergabung dalam kelompok konservasi.
Terumbu Karang Nuansa Pulau mengaku dengan adanya konservasi terumbu karang.
Berdampak pada ekonomi pariwisata di kawasan tersebut.
Manfaatnya itu sangat banyak sekali, terutama bagi pariwisata.
Karena kalau kita terus merehabilitasi karang sehingga karangnya menjadi bagus.
Dan akan menarik wisatawan yang ada di luar Bali untuk datang.
Sehingga kita bisa menyediakan seperti jasa snorkeling untuk melihat-melihat terumbu karang dan lain.
Pemerintah sendiri dalam jangka panjang untuk tahun 2040.
Menargetkan 30% dari luas perairan Indonesia akan menjadi kawasan konservasi.
Atau seluas 90 juta hektare.
Adanya konservasi perairan bisa mendatangkan nilai.
Manfaat ekonomi yang dihasilkan dari sektor wisata, perikanan,
Dan sektor UMKM masyarakat yang hidup di daerah pesisir pantai.
Memberikan manfaat ekonomi maupun ekologi yang besar nantinya.
Nah, kalau perhitungannya itu kan berapa ya Pak Tony?
Dua. Untuk.
Oh, terumbu karang.
Dengan kita memelihara terumbu karang itu angkanya saya lupa.
Rupiah per hektar.
Kalau kita kelola dengan baik. 17.
Kita ada berapa hektar, berapa ribu? Ada berapa ribu hektar?
Gitu.
MPA sendiri kita jutaan hektar kan yang kita klaim sebagai kawasan konservasi.
Yang nantinya bahkan ke depannya 30% dari perairan kita itu akan menjadi kawasan konservasi.
Yang mungkin di dalamnya sebagian besar adalah terumbu karang.
yang memberikan nilai tadi tujuh belas miliar
Selain berdampak ekonomi terhadap sektor pariwisata,
Dengan adanya kawasan konservasi perairan dan rehabilitasi terumbu karang.
Sektor UMKM pun turut merasakan dampak positif.
Salah satunya yang dirasakan Niluh Putu Wira Astuti.
Pengusaha sabun cair berbahan dasar rumput laut yang berasal dari Nusa Lembongan, Bali.
Niluh yang mencoba usaha sabun cair di awal pandemi mengaku.
Juta rupiah.
Kini omset penjualannya mencapai 20 hingga 30 juta rupiah per bulan.
Niluh mengaku usaha berbahan dasar rumput laut ini akan dikembangkan ke produk lain selain sabun cair.
Awalnya kita memang sementara ini di situ untuk izin sudah.
Memang sekarang nanti kita ke body wash, ke lotionnya.
Sama ke skincare-nya kayak day cream, night cream, habis itu serum, moisturizer.
Sun cream sepaket itu kita masih uji lab.
Secara keseluruhan, kawasan konservasi perairan Indonesia dimulai dari Indonesia Barat hingga Indonesia Timur.
Namun akan lebih banyak di bagian Indonesia Timur, khususnya di Provinsi Maluku, Papua, sampai Sulawesi.
Daerah-daerah tersebut menjadi fokus utama karena dari segi keragaman hayati yang masih lebih tinggi.
Daerah tersebut juga disebut sebagai segitiga terumbu karang atau Coral Triangle.
Yang mempunyai keragaman hayati laut paling tinggi di dunia.